Ustaz, ini orangnya. Sepatunya sih. Ini paling angkat juga. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz kelewatan. Ustaz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz minta kalian dalam bertanding nanti yang semangat.
Dan paling penting adalah bermainlah dengan sportif.
Karena kemenangan itu bukan segalanya.
Karena kemenangan itu kalau didapat dengan cara yang tidak sportif alias curang.
Maka tidak akan memberikan kebanggaan dan kebahagiaan.
Kaya. Orang stres. Itu ngomong-ngomong, sendalnya mana sendalnya? Sendal yang buat tak tak tak tak. Yang bunyinya kececes kececes. Iya, kececes. Iya, apa? Itu sambal. Simbal. Oh iya, simbal, simbal. Mana, mana, mana? Tuh be, tuh be. Wow. Tuh. Teman-teman, itu lawan kita.
Angklung? Enggak, ya? Angklung.

yang punya keces keces keces
iya keces keces
Aku
Keren.
Pak Juki kasihan ya. Jangan yang ini, yang ini. Ayo teman-teman. Berjuang, semangat.
Kuning kayak kartu apa? Aduh. Tuh, tuh, tuh. Tandu ya, tandu ya. Wah. Pade, Pade, ayo kita bawa tandu, Pade. Tandu, tandu, tandu, tandu, tandu. Ayo, cepet, cepet, Hati-hati. Cepat, cepat, cepat, cepat, cepat. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, cepat, cepat, cepat. Ustaz. Aduh, kartu merah ya, aduh. Pade, tolong pegangin, Pade. Minggir, minggir, minggir, minggir, minggir, minggir, minggir, minggir. Ya Allah.
Allah. Indra, kamu gak apa-apa, nak?
Ya, ayo Lukman cepetan. Ayo Lukman. Di sana. Main bolanya di dalam lapangan. Kalau main di luar main bola bekel. Tendang, jedak jeduk, jedak jeduk.